Kemenangan Setya Novanto dalam sidang pra-peradilan mendapat kecaman dari masyarakat.
Di Malang, Jawa Timur, para aktivis meminta Komisi Yudisial melakukan evaluasi terhadap hakim.
Yang memenangkan sidang pra-peradilan Novanto.
Para aktivis Malang Corruption Watch pada Selasa siang ini berunjuk rasa di depan Balai Kota Malang, Jawa Timur.
Mereka yang mengecam hakim yang memenangkan sidang pra-peradilan Setya Novanto.
Para aktivis menilai bahwa banyak kejanggalan antara lain penolakan hakim.
Memutar rekaman bukti keterlibatan Novanto dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Selain itu, hakim juga menggunakan laporan kinerja KPK yang berasal dari pansus sebagai bukti.
Karena itu, aktivis menuntut Komisi Yudisial untuk menyelidiki kasus dugaan pelanggaran etik.
Yang dilakukan oleh Hakim Cepi dalam proses sidang pra-peradilan penetapan tersangka Setya Novanto.
Mereka juga meminta masyarakat aktif mengawasi proses penegakan hukum kasus KTP elektronik.
Dan meminta KPK kembali menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka.